Arabia mengenai persiapan di Mina dan juga Arafah. Sabtu sore, Dirjen Haji dan Umroh Kementerian
Agama Hilman Latief menyambut baik pernyataan Kementerian Haji dan Umroh Arab Saudi mengenai
Kuota 1 juta untuk jemaah dari luar Arab Saudi. Namun ia belum mengetahui pasti berapa.
Kuota haji untuk Indonesia. Persoalan batas usia di bawah 65 tahun pun belum ada patokan yang
Jelas. Padahal hal tersebut menentukan jemaah dapat berangkat atau tidak. Ini saya sedang.
Mencari tanggalnya, Pak. Di bawah 65 itu maksudnya apa? Kelahiran paling lama tahun berapa? Nah, karena apa? Mau
Dihitung pas berangkat dari Indonesia, pas disuntik, atau pas tiba di Saudi, atau pas di Arafah. Gitu.
Nah, ini juga akan kami clearkan. Nah, mudah-mudahan segera ya, kita sudah berkomunikasi juga dan
Pihak Saudi untuk menegaskan masalah ini. Menteri Sosial maksud saya. Anggota Komisi 8 DPR RI Muhammad
Ali Rida menyatakan akan mengadakan pembicaraan Panja Haji Senin depan, tanggal 11 April 2020.
Panja adalah sebuah kepanitiaan yang diberi tugas komisi di DPR untuk menangani suatu hal yang menjadi
Walau 14 April 2022 nanti merupakan masa reses di mana anggota tidak boleh melakukan sidang, namun
Persiapan Haji 2022 merupakan persoalan darurat yang menurutnya perlu segera dibahas. Hari Senin.
Insya Allah kita akan ada pembicaraan panja terkait panja haji. Walaupun nanti tanggal 14 ini.
Kalau tidak salah sudah memasuki masa reses.
Tetapi kemungkinan nanti kita kalau diperlukan, karena di masa reses itu anggota tidak boleh.
Untuk melakukan sidang kecuali ada hal-hal yang dianggap emergensi, dan kita anggap haji ini adalah
Emergensi karena keputusannya juga baru semalam.

kemampuan keuangan yang diperlukan kemampuan yang diperlukan kemampuan yang diperlukan kemampuan
Membantu para jemaah haji Indonesia. Berapapun jumlah kuota bagi
Indonesia yang ditetapkan nanti, Anggito yakin Indonesia paling siap untuk menyambut haji.
2022. Kami juga sudah menyiapkan seluruh kebutuhan keuangannya, jadi kami juga menyampaikan pada
Komisi 8 waktu rapat kerja bahwa ini saatnya buat kita untuk bersatu, Pak Ali Ridho, dan juga
Untuk berbuat yang terbaik untuk
Kita sebagai Duyufur Rahman untuk memberikan layanan terbaik bagi tamu-tamu Allah.
Haji tahun ini akan dilakukan dengan ketentuan bahwa ibadah ini terbuka bagi mereka yang berusia di bawah 65 tahun.
Dan telah menerima vaksinasi COVID-19 yang disetujui Kementerian Kesehatan Saudi.
Kemudian jemaah yang berasal dari luar Saudi wajib menyerahkan hasil tes PCR negatif COVID-19.
Yang dilakukan dalam waktu 72 jam sebelum keberangkatan ke Arab Saudi.
Nurina Malinda, Jakarta.